Badan Intelijen Negara turut serta dalam memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Dengan menyiapkan mobile laboratorium.
Mobile laboratorium itu dapat melakukan uji sampel lebih dari 1.000 perharinya.
Selain mobile laboratorium, BIN juga memiliki helm berteknologi canggih.
Yang berfungsi sebagai rapid screening.
Sebagai bentuk upaya memutus mata rantai penyebaran COVID-19,
Badan Intelijen Negara menyiapkan mobile laboratorium COVID-19.
Pemeriksaan COVID-19 dilakukan dengan metode molekuler atau polymerase chain reaction atau PCR.
Untuk mendeteksi positif atau tidaknya COVID-19 pada seseorang.
PCR test lebih diutamakan bagi orang.
Dalam pantauan atau ODP, pasien dalam pemantauan atau PDP,
Dan orang yang dinyatakan positif COVID-19 melalui rapid test sebagai tes lanjutan.
Terdapat 4 unit mobile lab dengan kapasitas uji 1.248 sampel per hari.
Yang disiapkan untuk melakukan testing ke sejumlah daerah di Jakarta dan sekitarnya.
Mobile Lab COVID-19 telah memenuhi standar laboratorium Biosafety Level 2.
Atau BSL 2 untuk melakukan uji biomolekuler melalui swab test dengan PCR system.
Peralatan di dalamnya berupa Biosafety Cabinet atau BSC.
Yang berfungsi sebagai lemari pengaman mikrobiologis.
CryoCube F101H Freezer berperforma tinggi sebagai tempat penyimpanan sampel.
Atau bahan kimia untuk dianalisis.
Thermomixer C untuk pemurnian.
Plasmid RNA dan DNA.
Rotor GeneQ atau Real Time PCR System dengan kapasitas 72 tabung.
Dan Genesis Q32 RT PCR.
Centrifuge 5424R dirancang untuk aplikasi penelitian berkapasitas hingga 24 tabung.
Micropipet yang digunakan untuk mengukur volume dan memindahkan cairan atau sampel.
Dan alat real time PCR.
Yang berfungsi untuk mendeteksi hingga menganalisa data dari sampel.
Selain meluncurkan mobile laboratory,
Badan Intelijen Negara juga memiliki alat pendukung lainnya.
Berupa smart helmet, yaitu helm thermal KC Wearable N9.
Yang berfungsi sebagai rapid screening yang berguna sebagai pengendali epidemi.
Terbuat dari material berteknologi canggih.
Seperti inframerah thermal yang mampu mengukur suhu tubuh.
Secara akurat dan mendeteksi demam tanpa kontak langsung.
Sehingga penggunaan helm thermal dapat dengan mudah membantu.
Dalam upaya mengantisipasi penyebaran COVID-19.
Dengan adanya mobile laboratory dan helm thermal,
Badan Intelijen Negara dapat turut mendukung memutus mata rantai.
Penyebaran COVID-19 di Indonesia.